Keinformasi lain, Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Memutuskan terdakwa Patrialis Akbar terbukti bersalah menerima suap.
Patrialis Akbar divonis 8 tahun penjara dalam kasus suap.
Terkait dengan uji materi Undang-Undang Nomor 41 Tahun 2014.
Tentang Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Senin pagi, mantan Hakim Konstitusi Patrialis Akbar
Menerima vonis hakim di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Terdakwa dinyatakan melakukan tindak pidana korupsi.
Dengan menerima suap uji materi di Mahkamah Konstitusi.
Vonis Patrialis lebih rendah dari tuntutan jaksa.
Yang sebelumnya menuntut hukuman 12 tahun 6 bulan penjara.
Patrialis didakwa menerima suap 70 ribu dolar Amerika Serikat.
Dan menerima janji pemberian uang 2 miliar rupiah.
Dari bos perusahaan impor daging Basuki Hariman dan Eng Feni.
Pemberian suap itu untuk mempengaruhi putusan uji materi.
Undang-Undang Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi sebagaimana telah diubah dan ditambah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 tentang pemberantasan tindak.
Pidana Korupsi Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 dan pasal 64 ayat 1 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana dan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1981 serta ketentuan peraturan perundangan lain yang bersangkutan dengan perkara ini.
Menyatakan terdakwa Patrialis Akbar tersebut.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Bersalah melakukan tindak pidana korupsi.
Secara bersama-sama dan berlanjut.
Menjatuhkan pidana oleh karenanya terhadap.
Terdakwa Patrialis Akbar dengan pidana penjara selama 8.
Dan pidana denda sebesar 300 juta rupiah.
Apabila denda tersebut tidak dibayar.
Diganti dengan pidana kurungan selama 3 bulan kurungan.
Menurut hakim, Patriots Akbar dinilai telah mencederai
Namun hal yang meringankan adalah selama persidangan.
Ia bersikap sopan dan pernah berjasa bagi negara.
Karena mendapat Satya Lencana.
Untuk banding tadi saya sudah tegas.

Dengan pengacara saya sudah sepakat.
Kami akan pikir-pikir dulu.
Jadi ada waktu satu minggu.
Saya tidak mau mencela putusan hakim.
Di depan umum, karena itu sangat tidak etis.
Kalaupun nanti saya tidak setuju.
Nanti saya ungkapkan di memori banding.
Saya tetap menjaga dan menghormati putusan hakim.
Patrialis menyatakan tidak mau menilai keputusan hakim.
Ia hanya menerima dan menghormati keputusan tersebut.
hanya setelah enam tahun
perang kejahitan berikutnya pasti dapat keamanan